Korea Utara terus mempersiapkan kekuatan armada militernya.
Pemimpin Korea Utara Kim Jong-un baru-baru ini dilaporkan meninjau latihan militer di sebuah lokasi rahasia.
Minggu 20 Maret 2016, stasiun televisi KRT yang dijalankan pemerintah menayangkan sejumlah dokumentasi saat Kim Jong-un menginspeksi latihan militernya.
Kim meninjau latihan pendaratan Tentara Rakyat Korea atau KPA.
Kim ditemani sejumlah pejabat tinggi pemerintahan dan juga militer Korea Utara.
Maret lalu, tentara Korea Utara menembakkan sedikitnya satu rudal balistik sejauh 800 km.
Dan 15 Maret, stasiun TV KRT juga menyiarkan kesiapan Korea Utara untuk menguji coba roket berhulu ledak nuklir.
Korea Utara menggelar tes nuklir keempatnya pada 6 Januari dan meluncurkan roket berdaya jangkau tinggi pada 7 Februari.
Sebagai perlawanan atas resolusi Dewan Keamanan.